Ada juga yang bisa deket sama anak-anak.
Gede. Pak Sabeni nggak perlu.
Udah terlanjur sayang sama anak-anak, jadi aku akan.
duh udah dah
Mereka kok. Terus Tarik.
Lu kagak ada kapok-kapoknya ya?
Masih trek-trekan aja kagak kapok-kapok juga lo.
Lu lihat nih, udah nyelakain Utari nih.
Udah nabrak dia.
Tina kagak sengaja, Be.
Eh, lu tuh udah salah masih bela diri lagi.
Kalau aja dia lo tabrak terus dia meninggal bagaimana?
Udah tau lu salah lagi.
Tapi cukup gak
Gue udah kagak tahu lagi harus ngomong bagaimana sama ini bocah.
Dan selalu ngecewain Babe.
Tapi sebenarnya Dina kepengen deket sama Babe.
Tapi Babe bisa cuma marah aja.
Terus ngasih Dina ke orang lain untuk diurusin.
Makanya Dina nggak mau babysitter, Be.
Dina kepengen Babe langsung yang ngurus Dina.
Dina juga kepengen emak.
Tapi Babe kagak pernah kasih.
Banyak hal yang sudah terjadi yang memang gak bisa kita rubah.
Tapi yang kita bisa lakuin sekarang adalah ikhlas dan jalanin aja.
Emaknya Dina pasti pengen Dina jadi perempuan yang nurut sama babenya.
Udah gitu baik sama orang lain.
Kata siapa, Din?
Mpok mau kok dengerin Dina.
Dina percaya deh sama Mpok.
Dina harus percaya kalau Mpok akan selalu jagain Dina sama yang lain.
Makasih ya, Mpok.
Maafin Dina udah jahat sama Mpok.
sampai jumpa lagi
Gilir.
Pelan, pelan, pelan.
Ayo.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Mati.
Ayo nih, Dul, pegang.
Nah.
Alhamdulillah ya, Mpok.
Sekarang permasalahan besar kita udah selesai.
Anak-anak sekarang udah mau sama Utari.
Insya Allah deh, Mpok.
Utari emang seneng sama anak-anak.
Lo demen kagak sama Bang Sabeni?
Aye mah setuju aja dah.
Kalau lo yang jadi bininya.
Dari dulu juga mpok mah udah usaha.
Buat nyariin bini bakal Bang Sebeni.
Ame emaknya anak-anak.
Kagak ada atupun yang dilirik.
Apalagi aku lah, Mpok.
Justru yang Mpo lihat.
Bang Sebeni jadi berubah semenjak kenal sama lo.
Jadi bisa meredam emosinya.
Ya kan Bang Soboni mah kalau kagak diomongin sama Mpok.
Dia begitu orangnya, kaku.
Ya, Mpok, jangan dong, Pok. Udahlah.
Ya biarin aja semuanya itu.
Rasa Bening sama aku jodoh.
Ya udahlah, biarin aja waktu yang.
Yang menentukan gitu maksudnya.
Pan Babe udah tua.
Main lagi, Gi.
Makasih ya.
Udah nyelamatin Kak Dina.
Kemarin-kemarin suka ngerjain Mpok.
Gak bakal ngerjain Po lagi.
Po mau terus tinggal sama kita kan?
Sampai kita gede.
Nemenin kalian sampai gede.
Tapi kalian harus janji sama Mpok.
Kalian juga gak bakal jahil lagi sama anak-anak lain, sama Empok juga.

Minta kayak gitu sama aku. Aku udah terlanjur sayang sama anak-anak, jadi aku akan terus jagain mereka kok. Terus kira-kira gue gimana ya? Emangnya Pak Sabeni kenapa?
Gue. Nah, sama saya gimana? Duh, gimana ya? Ya, Pak Sabeni kan duda. Ya tapi keren sih, keren. Ya sebenarnya, duh, ya Pak Sabeni perempuan mana sih yang nggak bakal sayang sama duda keren kayak Pak Sabeni sama anak-anaknya. Alhamdulillah. Nguping nih. Anak-anak, kayaknya lo pada mau dapet emak baru nih.